Dengan 62 emas, 44 perak, dan juga 25 perunggu.
Di bawah itu ada Jepang, kemudian Korea Selatan, ada Iran, dan Indonesia berada di posisi kelima.
Perolehan medali sementara Asian Games 2018.